Sekitar 17 tahun lamanya, Dian Sarif harus bergelut dengan penyakit langka dan ganas.
Namun penyakit lupus yang dideritanya tak membuat Dian putus asa.
Sebaliknya, ia justru mampu berkarya dan membantu sesama penderita lupus lainnya dengan membentuk sebuah yayasan.
Berbagai pengobatan telah ia jalani, namun Dian tetap berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kesembuhan penyakit yang suatu waktu merenggut nyawanya.
Lalu bagaimana kisah perjalanan hidup wanita lulusan ITB ini? Berikut kisahnya.
Karena obat-obat untuk lupus ini berharga mahal.
Namanya Dian Syarif, geraknya gesit, sepintas tak ada tanda.
Ia mengidap penyakit mematikan.
Sebenarnya memang waktu itu karena saya sendiri nggak pernah sakit, nggak pernah ada masalah dengan kesehatan.
Memang cukup kaget juga ketika kemudian merasa lemas, terus kemudian juga mengalami menstruasi berkepanjangan.
Dan kemudian timbul bintik-bintik merah di kulit yang semula diperkirakan demam berdarah.
Tapi kemudian diagnosa dokter adalah saya terkena lupus.
Tahun lalu, lupus mengubah hidupnya.
Lupus hingga kini masih menjadi penyakit yang misterius, bahkan dijuluki penyakit seribu rupa.
Gejala awal lupus sering kali mirip dengan penyakit lain, misalnya demam berdarah dengue.
Akibat lupus, Dian kehilangan 80% penglihatannya.
Dan sejak saat itu, ia tak hanya menjadi penyandang lupus.
Tapi juga memiliki masalah low vision atau penglihatan yang terbatas.
Dan kemudian baru menyadari bahwa tidak ada yang kebetulan dari penyakit bernama lupus dan low vision ini.
Karena ada maksud Tuhan di balik itu.
Merasakan sendiri beratnya menghadapi lupus.
Dian dan suaminya tergerak mendirikan Yayasan Syamsiduha Foundation.
Inilah tempat mereka saling menghibur, sejenak melupakan sakit yang diderita.
Yang menarik, beberapa relawan di Syamsiduha adalah juga pengidap.
Lupus.
Hampir setiap hari para Odapus mengadakan kegiatan di SDF.
Mulai dari belajar bahasa, bermain musik, hingga olahraga.
Termasuk di antaranya adalah Siska.
Ia seorang odapus yang juga perajin penghiasan kawat asal Lamongan.
Siska memilih menjadi pengusaha agar bisa mandiri.
Ini saya belajarnya otodidak.
Saya dulu ikut kompetisi.
Kompetisi dan diharuskan punya sebuah produk.
Akhirnya saya terpaksa belajar.
Jadi ilmu kepepet istilahnya.
Jumlah pengidap lupus di Indonesia saat ini diperkirakan mencapai lebih dari 15.000 orang.
Jumlahnya pun terus meningkat.
Dan menumbuhkan banyak pengusaha di antara Odapus menjadi misi Syamsuduha Foundation.
Melalui kiprahnya di Syamsi Duha Foundation,
Dian sempat diundang ke Jenewa, Swiss.
Ia menerima penghargaan Sasakawa Health Prize dari Badan Kesehatan Dunia.
WHO. Saya merasa bahwa saya sangat terbantu ketika akhirnya saya bisa mendirikan Syamsuduha Foundation.
Karena melalui yayasan ini, saya merasa berarti dengan bisa berbuat sesuatu.
Setelah 13 tahun berdiri, SDF kini telah menjadi rumah bagi para odapus.
Mereka bisa tertawa lepas, bercerita bebas, sambil tetap mawas.